Kereta LRT Line Bekasi pada Rabu pagi mengalami gangguan.
Kereta yang berangkat dari Stasiun Jatimulya pada pukul 7.20 pagi menuju Dukuh Atas, Jakarta.
Tertahan di Stasiun Bekasi Barat sekitar 30 menit.
Dari informasi petugas, gangguan terjadi di stasiun Cikunir 2.
Akibat keterlambatan tersebut, penumpukan penumpang pun terlihat dari peron stasiun hingga di dalam kereta.
Dikutip dari Detikcom, manajer Public Relation LRT Jabodebek Kuswardoyo mengakui
Terjadi masalah pada bagian pintu kereta yang mengakibatkan kereta berhenti dan menimbulkan antrean.
Sebelumnya, pintu LRT Jabodebek juga menjadi sorotan karena dinilai terlalu rendah.
Sehingga penumpang yang jangkung harus menunduk bila ingin masuk ke LRT.
Menurut pihak LRT, ukuran pintu dan kereta memang didesain berdasarkan rata-rata tinggi badan orang Indonesia.
Yaitu 160 cm.
Selain itu, sejumlah pengguna LRT Jabodebek juga mengeluhkan entakan rem yang tidak mulus.
Kereta terasa mengentak keras saat pengereman.
Menanggapi hal tersebut, Humas LRT Kuswadoyo mengatakan
Hal itu terjadi karena jarak perjalanan kereta yang pendek dan sedang tahap penyesuaian.
Namun ia memastikan sistem pengereman LRT dijamin aman.
Keluhan lain dari pengguna LRT adalah mengenai headway atau masa tunggu kereta.
Para penumpang harus menunggu 30 bahkan 45 menit dari yang seharusnya 8 menit saja.
Sehingga walau nyaman, LRT dirasa kurang efektif bagi penumpang yang sedang buru-buru.
Karena aku udah baru 3 kali ya naik LRT, jadi kayak nyaman banget, terus jadi cepet.
Karena kan aku kerja juga di Jakarta, jadi tuh pas ke naik LRT tuh kayak lebih nyaman, lebih cepat juga.
Biayanya juga lebih murah, terus juga nggak padat gitu loh.
Kalau KRL kan padat gitu kan, ini enak banget, nyaman.
Aku nunggunya 30 menit, lumayan lama sih.
Kuswardoyo mengatakan, lamanya waktu tunggu kereta disebabkan oleh jumlah transit yang belum beroperasi maksimal.
Jadi memang saat ini kan kita baru mengoperasikan 12 trainset.
Tentunya masa tunggu atau jarak antara keretanya itu yang seharusnya hanya sekitar 4 dan 8 menit saat ini.
Mencapai 20 menit.
Nah, dalam waktu tunggu yang panjang ini tentunya salah satunya diakibatkan karena sarana yang dioperasikan sedikit.
Dan jumlah perjalanannya juga sedikit.
Ke depan tentunya kalau nanti memang demand masyarakat tinggi dan kemudian kementerian menyetujui.
Kita akan menambahkan TS dan tentunya akan menambahkan juga jumlah perjalanannya.
Supaya jarak antar keretanya bisa lebih cepat.
Saat ini baru 158 perjalanan yang dilakukan LRT dari total
434 perjalanan perharinya.
Jumlah transit pun nantinya akan ditambah menjadi total 27 transit dengan jumlah waktu tunggu hanya 8 menit saja.
Keluhan lain dari warga adalah susahnya mencari parkir yang jaraknya dekat dengan stasiun.
Menanggapi hal ini, pihak Kuswardoyo mengatakan
Saat ini LRT Jabodebek menyediakan kantong parkir dengan bekerja sama bersama pihak lain.
Salah satunya Cibubur Junction dan Taman Wiladatika.
Yang dapat digunakan bagi pengguna LRT Stasiun Harjamukti.
Kita sebaiknya bisa mengubah mindset untuk menggunakan transportasi umum ketika berangkat dari rumah.
Sehingga penggunaan transportasi pribadi ini bisa ditekan dan kemacetan bisa terselesaikan. Tim Liputan CNN Indonesia.